Inilah dua orang utan yang terpaksa menghuni salah satu perkebunan kelapa sawit hanya untuk mencari makan.
Video ini diambil dari kamera drone milik petugas BKSDA.
Tepatnya di Desa Medangsari, Kecamatan Pangkalan Lada, Kabupaten Kota Waringin Timur 28 Juni lalu.
Karena kelaparan, sang induk orang utan yang berusia 25 tahun ini terpaksa membawa anaknya hidup berpindah-pindah hanya untuk bertahan hidup.
Untuk dugaan sementara sih kita memang kemarin kita sempat terbangkan drone untuk mengetahui.
Karena memang kondisi hutan yang ada di sekitar itu sudah mulai habis berkurang.
Jadi kemungkinan orang hutan yang ada di hutan itu bergerak ke arah perusahaan untuk mencari.
Usai dilakukan penyelamatan dari perkebunan kelapa sawit.
Laura dan Tina dibawa ke kantor SKW 2 Pangkalan Bun untuk pengecekan kesehatan.
Setelah dinyatakan sehat, kedua orangutan ini akhirnya dilepasliarkan ke Suaka Marga Satwa Lamandau.
Jumlah ikan di Telaga Ranjeng, Desa Pandansari, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah terus terjaga.
Telaga ini juga hampir tidak pernah kering meski berada di dataran tinggi.
Sebagai kawasan cagar alam, Telaga Ranjeng juga memiliki daya tarik wisata.
Yakni populasi ikan dengan jumlah yang luar biasa banyak.
Ikan-ikan ini tetap terjaga populasinya karena adanya mitos yang diakini masyarakat setempat.
Sehingga tidak ada pengunjung yang berani mengambilnya.
Kami tiap tahun itu ada kegiatan festival budaya dan mitos-mitos kita ciptakan tujuannya adalah.
Untuk menjaga kelestarian alam yang ada di Telaga.
Mitosnya seperti apa?
Salah satunya ketika orang mengambil ikannya itu akan ada bencana.
Biasanya itu ada angin puting beliung sama air turun hujan deras.
Ada fenomena unik, populasi ikan di Telaga Ranjeng sempat didominasi lele.
Dan saat ini populasinya diisi ikan emas.
Jika pengunjung ingin melihat langsung gerombolan ikan, cukup mencelupkan roti ke air.
Maka ikan-ikan tersebut akan mendekat dan berebut makanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.